Satuan Tugas Terpadu Penanggulangan Bencana Campak dan Gizi Buruk Kabupaten Asmat.
Minggu siang kembali mengirimkan tim dokter dan perawat untuk mengobati dan memberi vaksin campak kepada anak yang belum mendapat pelayanan dari tim terpadu sebelumnya.
Acara pelepasan berlangsung di lapangan Papan, Kota Agats.
Satuan tugas terpadu dilepas oleh Komandan Satgas Terpadu Brigjen TNI Acep Setia Gunawan.
Satgas terdiri dari puluhan dokter dan juga perawat serta relawan yang berasal dari TNI, Polri, Kementerian Kesehatan, dan Kementerian Sosial.
Mereka akan bertugas selama 5 hari di 20 kampung di 23 distrik di Kabupaten Asmat.
Satgas Terpadu akan memberi vaksin campak serta membawa penderita gizi buruk ke RSUD Agats.
Tim ini masuk, di situ sudah lengkap ada dokternya.
Apabila di situ terindikasi yang kena
Kurang mungkin akan dibawa ke puskesmas. Ya.
Kalau memang sudah terkena gizi buruk yang berat, itu akan dievakuasi ke rumah sakit Agat ini.
Jadi rujukan evakuasi sementara yang terakhir di Agat di sini.
Ya. Baru kalau di sini pun ada yang masih berat, nanti kita rujuk evakuasi ke Timika dan ke Jayapura.